Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto menegaskan.
PDIP mendorong kader internal untuk maju sebagai calon presiden.
Bukan calon wakil presiden.
Hal ini disampaikan saat mencuat nama Prabowo Ganjar.
Yang cocok untuk diduetkan pada pemilu mendatang.
Hasto juga menyatakan partainya adalah pemenang selama dua kali berturut-turut.
Sehingga tentu akan mengusung kadernya sebagai calon presiden di 2024.
Terkait dengan berbagai perjodohan politik.
Bagi PDI Perjuangan sikapnya sangat jelas.
Pdi Perjuangan mendorong kader internal untuk menjadi calon presiden.
Sebagaimana telah disampaikan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ketika Mbak Puan ditanya hal itu pada tanggal 9 Januari.
Beliau kan mengatakan sudah di kantongnya Bu Mega.
Dan kemudian berbagai dialog kan secara intens dilakukan juga pendalaman.
Yang melakukan persiapan dengan pengumuman lebih awal.
Bukan berarti mereka sudah siap.
Siap segala sesuatunya.